Tembak ya. Turun. Turunlah kau.
Satreskrim Polres Tebo Jambi Jumat dini hari menangkap buronan pelaku pembobolan minimarket.
Di rumahnya di Desa Kranijaya, Kabupaten Musi Rawas Utara, Sumatera Selatan.
Saat dilakukan penangkapan, pihak keluarga sempat mencoba menyembunyikan pelaku.
Petugas yang mengetahui pelaku bersembunyi di atas plafon rumahnya.
Kemudian memerintahkan pelaku untuk turun dan menyerahkan diri.
Pelaku yang mengetahui telah dikepung petugas akhirnya turun dan menyerahkan diri.
Pelaku HA 24 tahun kemudian dibawa ke Polres Tebo untuk diperiksa lebih lanjut.
Menurut polisi, tersangka bersama komplotannya telah beraksi di empat tempat.
Dan selalu membawa senjata api rakitan saat beraksi.